Buat orang-orang di level kota aja.
Kopitiam itu asalnya kan dari bahasa Khek.
Misalnya kewajiban untuk menyelenggarakan ibadah haji pada saat puncak haji dan di Madinahnya arba'in gitu.
Kemudian lapangan bola dijadikan.
Karena kecintaan teman-teman itu tentunya tidak terbatas.
Biarkan masalah itu diucapkan, dinyatakan.
Ini akan menurunkan lebih lagi populasinya karena tadi faktor reproduksi itu nomor satu.